Masuk ke informasi berikutnya, ini tentang Taat Pribadi yang hingga kini masih enggan menghimbau pengikutnya yang masih bertahan di Padepokan untuk pulang.
Ya, Taat Pribadi ternyata mengaku tidak menyesal di dalam lapas, dia mengatakan seperti itu dan telah mengklaim dirinya mampu menggandakan uang.
Nah, pengakuan ini disampaikan Taat Pribadi saat dikunjungi anggota Komisi 3 DPR RI di Mapolda Jawa Timur beberapa waktu lalu.
Menurut Dimas Kanjeng, kesetiaan pengikutnya bertahan di Padepokan merupakan bukti bahwa ajarannya tidak ada yang menyimpang.
Ia menilai dalam diri pengikutnya sudah tertanam motivasi yang diberikan sejak lama.
Taat Pribadi bahkan mengaku tidak menyesali perbuatannya. Meski mengaku bukan seorang kiai, tapi Taat Pribadi telah melantik sekitar 150 sultan yang tersebar di seluruh Indonesia.
Terang dalam hal ini karena gini, Pak, ya maaf ya saya jelaskan. Karena di Padepokan itu ada visi dan misi yang harus dijalankan, diperintahkan oleh Abah Elias ke saya.